Dan kami baru saja mendapatkan informasi terkini bahwa ada pesawat Egypt Air yang dibajak dan mendarat di Bandara Larnaca, Siprus sekitar 30 menit yang lalu.
Pesawat Airbus A320 ini membawa sekitar 80 orang penumpang dan dari laman cnn.com, harian Mesir Al-Ahram mengatakan bahwa pesawat itu terbang dari Bandara Burj El Arab di kota Alexandria menuju ke Kairo.
Kami akan terus update informasi tentang pembajakan pesawat Egypt Air ini untuk Anda di program selanjutnya.